Seorang pengendara sepeda motor yang merupakan pelajar sekolah menengah pertama tergeletak usai tertabrak mobil di kilometer 0800 Tol Jakarta Cikampek, Jakarta Timur, Kamis pagi.
Korban mengalami luka pada bagian dagu dan tangan.
Polisi yang tiba di lokasi menyelamatkan korban dan membawanya ke Rumah Sakit UKI, Jakarta Timur.
Menurut polisi, kejadian berawal saat korban hendak pergi ke sekolah dari Depok ke wilayah Bekasi mengendarai sepeda motor dengan menggunakan aplikasi GPS.
Namun, aplikasi GPS yang dipilih ternyata untuk mobil, sehingga peta mengarahkan korban ke jalan tol.
Saat menyadari tengah berada di tol, korban panik dan memilih memutar balik.
Naas, korban tertabrak mobil dari arah belakang.
Sebenarnya udah lama tinggal di Bekasi, cuman pindah ke Depok ya.
Ikut orang tuanya juga pindah di Depok.
Terus dia sekolahnya tetap di Bekasi.
Dia biasa diantar sama ayahnya naik mobil.
Ya. Naik mobil lah dia.
Tiba-tiba jam 5.30 itu udah berangkat dari Depok, dibilang ayahnya tadi.
Itu naik motor, jadi yang dipakai itu Google Map-nya, Google Map mobil.
Tapi dia naik motor, makanya dia masuk ke tol itu.
Di Surabaya, seorang pengguna jalan merekam kecelakaan sebuah minibus di kilometer 2 200 Jembatan Suramadu Kamis sore.
Kendaraan terbalik dan ringsek, sedangkan tiga orang penumpang mobil ditolong pengguna jalan lain.
Menurut petugas, mobil berjalan dengan kecepatan tinggi dari arah utara ke selatan di Jembatan Suramadu.
Di kilometer 2 200, as roda depan sebelah kiri mobil patah sehingga membuat mobil salto.
Kemudian mendekati KM 200, mobil tersebut kemudian asnya patah, kemudian terguling.
Saat ini korban dibawa ke Rumah Sakit Dr. Sutomo.
Akibat kejadian ini sempat terjadi kemacetan di jembatan Suramadu dari Madura ke Surabaya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.